Kita bergeser ke Banten, Bupati Lebak Iti Oktavia Jayabaya.
Mengamuk lantaran warga yang sengaja menumpuk sampah hingga menggunung di bantaran Sungai Ciujung.
Ini mengingatkan saya akan beberapa waktu yang lalu juga marah-marah.
Terkait dengan pembangunan infrastruktur yang ada di dekat tempat wisata begitulah. Ya, ia meluapkan kemarahannya ini saat diajak bersama bergotong royong, justru warga memilih untuk menonton. Jumat pagi, Bupati Lebak, Iti Oktaviana Jaya.
Surabaya bersama dengan jajaran pemerintah Kabupaten Lebak menggelar kegiatan Jumat Bersih di bantaran Sungai Ciliwung. Dan melihat kondisi sampah yang menggunung sepanjang bantaran sungai tersebut membuat sang bupati marah. Bupati pun semakin kesal saat warga sekitar yang
Biasa menumpuk sampah di bantaran sungai ini memilih untuk menonton.
Dan juga desa terkesan membiarkan aktivitas membuang sampah sembarangan ini.
Padahal dampak yang akan terjadi tidak hanya banjir.
Segala penyakit bisa dialami warga.
Ya kan harus ada kesadaran dari masyarakat. Doang tadi coba ibu ke Lempang, Bu, ini Bu, dia kan nempokeun aing. Eh, dia iluan ngabantuan. Eh, dia nu micin runtah aing teu kabersihan kan gitu. Iya. Sekarang di dana desa, di ADD ada pengelolaan sampah induk kan. Ya kesadaran masyarakat harus menjaga lingkungan. Jangan geus cek ibu teh, jangan geus sakit kakarak ke rumah sakit.